Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber. Saya kembali lagi ke Bang Benny.
Bang Benny, bagaimana kemudian kalau koalisinya berbeda tapi kerjasama politik tetap berjalan?
Maksudnya apa nih? Kalau misalnya nanti berlayar koalisinya Anies terus kemudian tidak masuk putaran kedua.
Jadi nanti di putaran kedua bisa kerjasama dengan PDI Perjuangan, begitu?
Ya bisa juga. Bisa juga nanti, itu kan nanti.
Atau mungkin kalau misalnya Anies nggak berlayar.
Ini kan masih semua masih dalam proses kan? Semua masih dalam proses. Belum.
Belum ada kepastian siapa dengan siapa.
Ya kan, jadi masih ada dinamika yang begitu tinggi.
Tapi yang menurut saya hal positif yang itu tadi disampaikan Mas Ahaye, ketua umum kami ini disebut sebut salah satu kandidat cawapres.
Untuk Mas Ganjar. Ini kan luar biasa kan.
Ini maksudnya gimana nih? Ini disebut-sebut, Mas Ahaye disebut-sebut sebagai cawapresnya Mas Ganjar.
Tapi di koalisinya Anies, nggak kunjung dipilih gitu.
Ya, enggak. Ini soal kualifikasi.
Maksudnya perasaannya begitu.
Kami kan di koalisi perubahan dan persatuan ini kan sudah sepakat.
Kami sudah tanda tangan piagam yang intinya adalah mencalonkan Mas Anies jadi calon presiden.
Kemudian menyerahkan sepenuhnya.
Kepada calon presiden untuk memilih.
Milih, kan gitu.
Jadi itu otonomi Pak Anies untuk menentukan itu.
Tentu dengan komunikasi dan mendapatkan masukan dari partai politik yang menjadi anggota koalisi.
Bahwa nama Mas Ahaye juga salah satu nama yang potensial untuk menjadi cawapresnya Pak Anies, itu luar biasa.
Silakan diumumkan oleh Pak Anies.
Ya, mudah-mudahan sebelum naik haji ini sudah diumumkan.
Itu harapannya Partai Demokrat.
Ya, harapan kita.
Kalau bisa diumumkan siapa cawapres yang beliau.
Kalau misalnya nanti ternyata yang diumumkan bukan Mas AHY sebagai cawapresnya Mas Anies, ternyata.
Pilihan itu udah sepakatan kita.
Mau berpindah.
Kita sudah menyatakan pilihan.
Jadi itu yang tadi saya katakan bahwa pertemuan kemarin Mbak Puan sama Mas Ahaye.
Itu bagi kami sesuatu yang luar biasa ya.
Ini adalah pengakuan terhadap perbedaan tadi.
Kedua tokoh ini berbeda, tapi mau bersatu.
Berbeda tapi harmonis.
Saya mau tunjukkan.
Membangun Indonesia ke depan.
Dari hasil pertemuannya Mbak Puan dengan Mas AHY sebelum datang ke situ kan mendapatkan pesan ya.
Dari Pak SBY dan juga dari Bu Mega.
Ternyata Pak SBY sampai mencurahkan isi hatinya melalui cuitan Twitter pribadinya Pak SBY.
Pak SBY bermimpi bisa naik kereta bersama dengan Pak Jokowi dan juga Ibu Megawati Soekarno Putri.
Ini kita baca bersama ya.
Ini dari Twitter pribadinya Pak SBY.
Saya bermimpi di suatu hari Pak Jokowi datang ke rumah saya di Cikeas untuk kemudian bersama-sama menjemput Ibu Megawati di kediamannya.
Selanjutnya kami bertiga menuju stasiun Gambir.
selanjutnya kami bertiga menuju stasiun gampang
Selanjutnya.
Di Stasiun Gambir sudah menunggu Presiden Indonesia ke 7 maksudnya ini ya.
Dan beliau tapi di sini ke-8 ya.
Beliau telah membelikan karcis kereta api Gajayana ke arah Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Karena masih ada waktu, sejenak kami berempat minum kopi sambil berbincang-bincang santai.
Oh, ini maksudnya dengan Pak Jokowi presiden ke-7.
Kemudian Ibu Megawati.
Pak SBY dan pemenang, maksudnya Presiden Indonesia ke-8 atau presiden terpilih ini.
Maksudnya ini gimana nih, Bang?
Pengen ketemu berarti setelah generasi kedua Mbak Puan dan Mas Ahaye ketemu.
Ini maksudnya Pak SBY kalau bisa duduk bersama dengan Pak.
Ini pesannya tentu terbuka untuk ditafsirkan.
Saya pun menafsirkan ini.
Tentu beliau mengeluarkan tweet ini penuh perhitungan.
Dan apa maknanya, apa pesannya?
Saya memaknai tweet ini pesannya ada dua.
Beliau sebelumnya bikin lukisan yang luar biasa.

Jadi kalau mau damai itu ya bersikaplah adil.
Jadi satu pesan yang disampaikan oleh Pak SBY melalui tweet ini.
Cuitannya itu adalah.
tadi rekonsiliasi antara siapa
Tadi rekonsiliasi antara siapa?
Antara Pak SBY.
antara pak sby dengan ibu megawati
Kemudian antara Pak SBY juga.
Tentu dengan Presiden Jokowi.
Dalam pengertian yang seluas-luasnya ya.
Rekonsiliasi itu kemudian juga.
Ada disebut-sebut presiden yang.

Pesannya itu adalah.
Kepada Pak Jokowi.
Jangan cawe-cawe lah.
Kita serahkan sepenuhnya kepada rakyat.
Untuk memilih siapa presiden ke-8 yang mereka kehendaki.
Siapa pun yang dipilih itulah presiden kita.
Dan harapan Pak SBY.
Presiden ke-8 itu nanti beli tiket.
Untuk tiga mantan presiden ini.
Mereka mungkin nanti bikin sebuah klub.
President's Club gitu ya.
Dan presiden ke-8 nanti beli tiket untuk mereka bertiga.
Jadi itu pesan penting di situ.
Jadi pesan jadi untuk berdamai tadi.
Sekaligus pesan untuk bisa bertemu dengan Ibu.
Sekaligus pesan ya rekonsiliasi tadi.
Sekaligus pesan tadi kepada Bapak Presiden Jokowi.
Jangan cawe-cawe lah.
Jangan ikut-ikutan, jangan ikut-ikut ngatur.
Serahkan sepenuhnya kepada rakyat untuk menentukan.
Siapa presiden ke

Kalau presiden ke-8 itu bukan yang dikehendaki oleh Pak Jokowi nanti.
Apa mau presiden ke-8 ini beli tiket?
Itu kan begitu.
Yang kalau tuh dia mau beli tiket.
Apa Bapak Presiden Jokowi mau beli tiket?
Padahal calon presiden itu.
Yang tadi presiden ke-8 itu.
Bukan presiden yang dia endorse.
Oleh sebab itu.
Substansi, esensi pesan Pak SBY.
Melalui duitnya adalah.
Dua hal penting tadi.
Rekonsiliasi, tidak hanya dengan PDIP.
Pak SBY dengan Ibu Megawati.
Tapi juga untuk seluruh bangsa.
Berhenti politik pecah belah.
Itu pesan paling penting.
Untuk kita semua.
Untuk bangsa ini.
Untuk seluruh rakyat ini.
Dan terutama Bapak Jokowi.
Presiden kita, tolonglah.
Oke, sekarang pertanyaan.
Saya.
Demokrat tergoda nggak dengan
Tawarannya PDI Perjuangan.
Mas Ahaye jadi cawapresnya Mas Ganjar?
Masa gak tergoda, Bang?
Rekonsiliasi loh setelah 20 tahun ini.
Menjadi pertanyaan saya juga dong.
Pertanyaan siapa pun juga.
Ya, pertanyaan Anda dong sebagai Tapi itu kan pertanyaan.
Juga iya. Tapi kan.
Jangan sampai ini.
Wishful thinking kan begitu. Memang ada loh hanya.
Tepuk sebelah tangan kan begitu. Jangan, wah itu. Ah.
Demokrat hanya namanya.
Disebut-sebut sementara.
Jangan sampai bertepuk sebelah tangan itu.
Tapi masa nggak tergoda sih? Ini iya kan, kan begitu.
Ini masa nggak tergoda?
Namanya disebut-sebut loh di koalisi perubahan.
Belum tentu disebut, belum tentu diterima.
Tapi di sini disebut-sebut.
Ini kan politik ini segala kemungkinan.
Ya, untuk saya rasa bukan soal.
Tergoda atau tidaknya.
Kepentingan negara di atas segala galanya.
Jadi soal apakah.
Mas Ahaye mau jadi.
Pak Anies atau.
Pak Ganjar atau siapa pun.
Yang terbaik untuk bangsa dan negara.
Jadi kalau yang terbaik untuk bangsa.
Berrekonsiliasi dengan PDI Perjuangan.
Mas Ahaye jadi cawapres itu oke juga ya?
Demokrat? Itu peluang itu kan sangat sangat Oke, ini udah mulai tergoda Mas Umam kayaknya ya.
Udah mulai tergoda ini.
Semoga nggak bertepuk sebelah tangan ya bang.
Ternyata ada nama Pak Sandi.
Bursanya, war tiketnya.
Mas Ganjar sebagai untuk mencari cawapres?
Sangat luas sekali. Jadi kita juga harus
Memilah-milah di konteks mana.
Satu hal yang kemudian perlu kita cermati tadi.
Ini terkait dengan konteks secara umum ya.
Diakui atau tidak.
Memang saya melihat.
Ada kepercayaan yang cukup besar.
Ia mempercayai bahwa mesin politik.
PDIP bisa berjalan secara efektif.
Ketika bersama dengan.
Kekuatan politik Islam.
Karena bagaimanapun juga aspek historis di pemilu 19.

PNI bersama dengan Partai Masyumi.
Dengan Partai Nahdlatul Ulama.
Memang kemudian bisa menghadirkan mesin politik yang relatif efektif.
Meskipun itu bukan rumus akhir.
Karena bagaimanapun juga di dua ribu.
Ketika Bu Mega.
Dengan Pak Hashim Muzadi.
Maaf, di 2004 ya, ternyata juga tidak menghasilkan.
Mesin politik yang cukup efektif.
Berhadapan dengan Pak SBY.
Runtutan tadi memang itu terkonfirmasi.
Dan besar kemungkinan.
Kalau misal rangkaian historis dalam konteks.
Politik di Indonesia menunjukkan.
Tren seperti itu, maka besar kemungkinan.
Di 2009 juga akan.
Elemen itu. Artinya nasionalis.
Dan Islam. Nah.
Yang menjadi pertanyaan adalah.
Dalam konteks ini, per hari ini.
Ini yang kemudian perlu dibaca lebih detail.
Per hari ini.
Partai Senayan yang masih.
Yang sedang merapat ke PDIP.
Baru P3. Dan.
Ini membutuhkan satu proses.
Pengamanan yang lebih detail.
Karena Mbak, hitung-hitungannya.
Kalau misal kemudian.
P3 saat ini dengan
Kekuatan elektabilitas yang masih.
Berada pada margin yang cukup tipis.
Tinggi dari batas parliamentary.
P3 mampu mempertahankan.
Kekuatannya atau bahkan melebihi.
Tidak akan sendirian.
Tetapi kalau misal kemudian ada koreksi cukup.
Signifikan, mungkin bagian.
Dari pengalaman terjadinya.
Karena pilihan dari elit dengan pilihan.
Di basis pemilih loyal itu berbeda.
Nah, ini yang kemudian harus diantisipasi.
Kalau misal kemudian p tiga.
Ternyata mengalami situasi yang
Tidak diharapkan, maka jangan sampai.
Supaya kemudian itu.
Tidak dilakukan, maka PDIP harus berpikir.
Secara cerdas, yaitu membuka.
Ruang sekat-sekat yang memungkinkan.
Bagi dia untuk melakukan kerjasama.
Ini sedang dilakukan ya?
Kalau misalnya kita cermati ya.
Kalau misal pasca pertemuan, pasca deklarasi.
Pak Ganjar. Logika.
Yang dibangun adalah akan ada.
Satu gelombang kekuatan politik.
Memberikan dukungan kepada Pak Ganjar.
Tetapi situasinya berbeda.
Itulah kenapa kalau misal kita cermati.
Seorang Pak Sekjen, Pak Hasto.
Tampak bukan hanya.
Enggak, sekarang posisinya menjemput bola.
Bagaimana Pak Hasto datang ke PKB?
Dari Partai Demokrat itu menunjukkan.
Bahwa ada sense of urgency.
Di dalam PDIP sendiri.
Nah, yang kemudian menjadi perhitungan.
Yang tadi ditanya oleh Mbak Nana.
Ke Pak Beni.
Jika kemudian komposisi.
Yang kemudian per hari ini belum ada.
Satupun kekuatan yang memiliki.
Kekuatan elektoral yang dominan.
Dan kemudian nanti maju, most likely.
Akan dua putaran. Ketika dua putaran.
Maka kemudian kita berpikir.
Dari basis survei per satu tahun terakhir.
Maka yang berpotensi.
Masuk di putaran kedua adalah.
Ganjar dan Prabowo.
Tetapi ingat, itu bukan final.
Karena tergantung pada informational input.
Ke masyarakat. Itu up and down-nya.
Kalau misal kemudian betul Ganjar dan Prabowo.
Diasumsikan oleh PDIP.
Maka pertanyaannya, bagaimana dengan
Kekuatan dari tiga partai.
Yang mendukung Anies Baswedan.
Demokrat, Nasdem dan juga.
Jika kemudian PDIP menutup.
Tidak membuka ruang negosiasi.
Tidak ada pola kompromi yang bisa diajukan.
Maka besar kemungkinan tiga.
Partai itu akan bergabung.
Jadi mendingan buka komunikasi dengan Demokrat.
Karena dengan Nasdem agak buntu, dengan PKS sulit.
Kemudian tidak dibuka komunikasi itu.
Itu akan menjadi ancaman serius.
Bagi mesin politik PDIP dan pencapresan.
Pak Ganjar Pranowo. Sehingga kemudian.
Membuka ruang ini kita bisa melihat.
Pergerakan ini sebenarnya terpola.
Dan ini adalah bagian dari proses negosiasi.
Dan langkah cerdas dari.
PDIP untuk melakukan itu.
Jadi upaya goda-goda ini efektif ya?
Dalam konteks politik jangka pendek.
Tetapi ada politik jangka panjang.
Dan jangka panjang bahkan dihitung.
Pasca 2024. Bagaimanapun juga, Mbak.
Kalau melihat partai-partai dengan
Basis patronase yang cukup produktif.
Per hari ini adalah.
Partai Demokrat dan juga PDIP.
Artinya apa? Mbak Puan.
Sepertinya mulai berhitung. Barangkali.
Satu dekade ke depan.
Perpolitikan di Indonesia yang menentukan dua nama ini.
Puan Maharani dan AHY.
Sementara di partai partai yang lain.
Tentu ada dinamika di internal, tetapi.
Kalau misal kita lihat pola itu.
Maka kemudian ini adalah investasi politik jangka panjang.
Oke, tapi kalau misalnya.
Untuk nama-namanya Anda lihat ya, ada.
Sandiaga Uno dengan Erick Thohir.
Dengan Mas AHY yang kira-kira.
Punya peluang lebih besar begitu yang bisa.
Melengkapi dan akan dipilih.
Melengkapi paket nasionalis religius itu.
Susah nyebut nama.
Ini bagaimana Pak Mardiono dengan Pak Zulkifli kan gitu.
Saya pertanyaan itu, Mbak.
Pertanyaan itu guyonan, tetapi saya
Dasarkan pada konteks refleksi agak.
Filosofis. Mengapa partai-partai
Islam dalam konteks dinamika.
Perpolitikan di Indonesia saat ini.
Seolah olah mereka kemudian tidak.
Memiliki capacity dan kemudian.
Dihadapkan pada ketidakberdayaan.
Sehingga kemudian mereka bermain pada
Liga Cawapres. Bahkan.
Partai-partai di antara partai Islam.
Tidak memiliki satu tokoh yang
Kemudian marketable, politically marketable.
Sehingga kemudian kita bisa.
Cermati tadi Pak Amir dan juga.
Bang Viva sudah dicuci habis.
Oleh Mbak Nana. Apakah
Ini politik transaksional? Apakah
Ini bagian dari proses naturalisasi.
Nggak nyebut transaksional, tapi diakui.
Butuh logistik. Artinya kan lebih jujur.
Kan ya, lebih jujur. Dan sepertinya.
Bang Yoga tadi ya kira-kira gitulah.
Kita nggak punya duit, nggak punya duit amat.
Ini masa dibagi antara
Yang jujur dan yang
Artinya dalam konteks.
Ini menjadi sebuah.
Refleksi penting. Tetapi
Ada naturalisasi politik, dia.
Bukan kader yang memang tumbuh.
Dari akar yang cukup kuat.
Maka kemudian perlu disimulasikan.
Silahkan disurvey oleh masing masing kekuatan.
Apakah nama seperti
Pak Sandiaga Uno, termasuk.
Pak Erick memiliki tingkat.
Karena beliau bukan dari basis P3.
Bukan dari basis PAN, bukan.
Nahdlatul Ulama, bukan juga genuine dari.
Muhammadiyah, apakah kemudian
Ketika mereka melekat pada mesin politik itu.
Akan efektif atau tidak? Oke, saya bicara pada sesi elektoral ya.
Mas Ganjar Pranowo agak lemah di
Provinsi Jawa Barat. Kemudian.
Lemah juga di generasi Z.
Gen Z, pemilih pemula ya.
Itu diakui oleh Mas Ganjar Pranowo.
Nah, dengan tokoh-tokoh ini.
Mana yang lebih bisa melengkapi?
Ini dua ya, dua segmen yang.
Tapi kan tadi kita paparkan juga ya.
Ada nama Pak Ridwan Kamil, Pak Mahfud MD, Mas AHY.
Saya masuk dulu dalam.
Konteks mekanisme penentuan.
Hanya satu elemen saja.
Ada sekian banyak indikator.
Pertimbangan yang harus diperhitungkan.
Mulai dari tadi pertama.
Betul. Tetapi kemudian ada juga.
Jaringan partai, jaringan.
Non partai, kemudian isu ideologis.
Kemudian isu kerentanan.
Kerentanan harus dihitung. Jangan sampai.
Dia memang kuat di semua aspek.
Tetapi ternyata ada kasus hukum.
Ada kasus etik yang berpotensi.
Dimanfaatkan untuk mendelegitimasi dia.
Dalam kontestasi nanti.
Nah, oleh karena itu ini.
Tidak sederhana elektabilitas.
Tetapi kalau misalnya diajukan Mbak Nana tadi.
Aspek pertama elektabilitas di Jawa Barat.
Misalnya. Kalau misal.
Kemudian mengadres itu basisnya.
Yang bisa menjawab adalah jaringan partai.
Dan jaringan non partai. Dalam konteks
Ini AHY bisa menjadi alternatif.
Untuk menjadi pilihan Pak Ganjar.
Atau Ridwan Kamil tadi ya? Iya.
Atau Ridwan Kamil. Tetapi pada saat
Yang sama ketika kita bicara Gen Z.
Semua memiliki distribusi.
Basis dukungan yang relatif tertata.
Nah, oleh karena itu kita bisa.
Memahami malam ini ada.
Pasti ini sepak bola.
Tapi memiliki korelasi yang sangat.
Ketat dengan urusan politik. Itu Erick Thohir masuk Erick Thohir masuk. Kenapa?
Oke, kira-kira begitu.
Udah punya ceruknya masing-masing.
menjelang dua ribu dua puluh empat kita akan cukup banyak sekali tontonan tontonan ini
Bukan sesuatu yang genuine, tetapi ada motif politik.
Yang kemudian diarahkan ke sana.
Oke, tapi ini soal bola hubungan antara
Pak Erick Thohir dengan PDI Perjuangan kurang harmonis.
Dengan Mas Ganjar kurang harmonis.
Karena kasus Piala Dunia.
Kemarin. Saya mau tanya ke
Bang Eriko itu mempengaruhi nggak?
Begini. Mempengaruhi pandangan.
PDI Perjuangan terhadap sosok Erick Thohir nggak?
Kan kita harus membagi segmentasinya, Mbak.
Mbak Rifana ya.
Seperti kemarin itu sebenarnya PDI Perjuangan.
Maupun Mas Ganjar menyampaikan.
Dan itu adalah sesuatu hal.
Yang memang harus disampaikan.
Menentang adanya penjajahan.
Itu hanya PDI Perjuangan.
Dan Mas Ganjar bersama.
Pak Koster yang menyampaikan.
Hal itu. Hal kedua juga.
Ini sebenarnya kan juga terkait kepada.
Dan lain-lain. Tidak ada yang bisa.
Menjamin kalau itu terjadi nanti.
Hadir ke sini terus kalau ada hal-hal lain.
Itu bisa juga mempengaruhi untuk.
Pemilu yang akan datang.
Di mana pemilu ini kita harapkan semua berjalan.
Dengan baik pesta demokrasi ini.
Nah, itu batas itu.
Tapi setelah itu tentunya.
Semua kembali. Kalau saya begini.
Melihatnya ya Mbak Rifana. Satu.
Dua bulan ke depannya adalah hal yang krusial.
Ini kan sudah mulai terbentuk.
Dan mengkerucut. Sehingga nanti.
Akan dipasangkan antara calon presiden.
Dan calon wakil presiden. Nah, diharapkan.
Kan calon wakil presiden ini bukan.
Hanya mempertahankan elektabilitas.
Yang sudah ada, tapi meningkatkan.
Bukankah begitu? Di mana juga rakyat.
Yang nanti akan memilih. Nah.
Di sinilah kita lihat nanti situasinya seperti
Apa. Dan ini juga nanti akan.
Terlihat. Katakanlah dalam 1-2 bulan.
Ke depan ini juga.
Situasi dari hasil.
Akan berbeda, bisa saja akan semakin jauh.
Bisa saja akan semakin dekat. Nah, ini.
Ini sangat dinamis. Nah, perkembangan.
Perkembangan itu akan mengakibatkan nanti.
Partai-partai juga akan terkonsolidasi.
Nah, ini nanti yang dilihat ke depannya.
Nah, bagi PDI Perjuangan sebenarnya.
Simpel saja. Tadi benar yang.
Disampaikan Mas Hairul Umam itu bahwa.
Pak Jokowi sendiri.
Menyampaikan bahwa kita mau menang.
Bukan hanya berpikir menang sendiri.
Tidak bisa begitu. Ini.
Masa-masa krusial di mana tiga.
Tahun ke depan ini adalah paling penting.
Untuk mencapai Indonesia Emas itu.
Itu yang disampaikan Pak Jokowi.
Nah, bagaimana cara mewujudkan ini?
Memang kita harus membuka diri.
Memberikan kesempatan kepada semua.
Untuk bisa bersama-sama bekerja sama.
Sekali lagi, kami tidak
Ingin mencampuri atau katakan.
Mengganggu koalisi, sekali lagi.
Tidak ada. Kita membentuk.
Satu yang namanya kerjasama yang.
Mitra yang sejajar.
Nah, di sinilah kita membuka kesempatan.
Itu seluas-luasnya. Dan kalau kita melihat.
Kita juga harus jujur, kita mengevaluasi nih.
Hasilnya baik. Dari
P3 mengusulkan nama.
Dari PAN mengusulkan nama.
Dari Demokrat juga menyambut dengan sangat.
Baik, bahkan dari Perindo juga ada.
Menyampaikan juga nama.
Nah, monggo saja ada nanti partai lain.
Mungkin saja nanti seperti baju saya ini.
Ada kuning, mungkin saja Golkar juga ingin.
Bersama-sama kan tidak ada yang salah dalam hal ini.
Oke, berarti Golkar bisa mengusung.
Ridwan Kamil ya maksudnya ya. Ya entah siapa pun.
Yang mau diusulkan nanti kan begitu.
Pertanyaan saya berarti hubungan PDI Perjuangan dengan
Erick Thohir saat ini?
Saya melihat kalau saya tidak kebetulan.
Tidak satu komisi ya. Kalau saya
Lihat di Komisi 6 semua berjalan baik.
oke sama seperti kami dengan demokrat kita tidak bisa berbicara di
Sini Bang, antara PDI Perjuangan dengan
Erick Thohir? Karena yang kami dengar.
Resistensinya cukup tinggi.
Ada selama ini yang terlihat kami menolak.
Atau kelihatan seperti seolah olah.
Resisten kan tidak ada.
Kalau persepsi mendengar ini memang agak
Jadi baik-baik aja ya? Iya, seperti saya.
Saya mendengar Mbak Rifana nggak dapat tiket.
Coldplay. Nah, ini kan.
Ini balik lagi nih ke Bukan, Mbak Rifana kan belum.
Mengkonfirmasi hal itu, ya artinya.
Namanya persepsi siapa saja. Ini kan informasi, Bang.
Informasi boleh-boleh saja kan.
Tapi kalau hubungan ini semua.
Menurut saya ya, semua berjalan.
Baik, tadi sudah dikatakan bahwa.
Tahun dengan yang namanya.
Demokrat. Ternyata tidak ada hal.
Seperti itu baik-baik saja. Bahwa
Ada perbedaan dalam pandangan politik? Yes.
Kita tentu harus berbeda.
Tapi berbeda kan harus bersatu, Mbak Rifana. Selain
Ada resistensi terhadap Pak Erick Thohir.
Salah satu yang menjadi kriteria.
Cawapresnya Mas Ganjar adalah yang
Tidak boleh mengancam posisinya Mbak Puan Maharani.
Nah, Pak Sandi ini dianggap bisa mengancam.
Posisinya Mbak Puan Maharani ini.
Gimana? Di mana ada yang seperti itu?
Puan tidak ikut kontestasi.
Ini kok beliau ketua DPR terus Mengancamnya. Untuk ke depannya.
Di mana? Untuk ke depannya karena PDI Perjuangan.
Akan menyiapkan nanti mungkin kalau misalnya.
Mas Ganjar menang di periode kedua.
Nah, inilah namanya persepsi tadi. Tapi
Di internal kami, kami belum ada sampai.
Pembicaraan di sana bahwa ibu ketua.
Memerintahkan Mbak Puan untuk.
Melakukan komunikasi, yes. Beliau.
Sebagai ketua bidang politik.
Memang beliau harus menjalankan komunikasi kepada.
Semua. Satu. Kedua, proses.
Ya, seperti Pak Jokowi maupun.
Presiden sebelumnya itu kan dari generasi.
Baby boomers, anggaplah seperti itu.
Dan ini kan sekarang sudah masuk di generasi.
X. Nah, generasi X ini termasuk.
Mbak Puan, termasuk Mas Ganjar.
Termasuk Mas AHY, termasuk Mas Erick.
Thohir, termasuk juga Mas Sandi.
Nah, apa yang salah dalam hal ini?
Kalau memang dalam kompetisi di dalam.
Generasi X ini untuk mencapai.
Karakter seorang pemimpin pasti.
Akan ada muncul hal-hal seperti itu.
Tapi menurut kami ini kita.
Jangan membahas sesuatu hal yang belum saatnya.
Tiba orang kita sekarang mau cari cawapres.
War ticket untuk cawapres kan begitu.
Itu kan tapi masuk kriteria nggak untuk bisa war ticket?
Kalau ditolak sama Mbak Puan.

Berarti kan range-nya semakin luas ini ya.
Nanti dari habis calon wakil presiden bagaimana?
Calon ketua umum yang akan datang. Ah, udah terlalu.
Oke, Pak Amir, kalau misalnya nanti.
Ternyata Pak Sandi gak dipilih oleh PDI.
Perjuangan, P3 tetap istiqomah nggak?
Dukung Mas Ganjar. Yang kita.
Kerjasama yang kita bangun itu.
Kerjasama antara P3 dengan PDIP.
Bukan antara Pak Ganjar dengan.
Sandi. Oke. Jadi.
Meskipun Mas Andi nggak dipilih?
Loh, Pak Sandi juga kita sudah tanya kemarin.
Mas Andi, kalau misalnya nggak di.
Diterima ya, kasarnya seperti itu.
Oh, dia ikhlas bergabung dengan P3 karena prinsip ibadah.
Oke, jadi P3 tetap.
Mendukung ya? Iya, seperti itu. Jadi.
Nggak ada masalah ya? Nggak ada masalah. Oke.
Saya nanti mau nanya ke PAN. Namanya upaya ya tetap. PAN yang
Harus maksimal. Oke, terus kapan
Membubarkan diri dengan KIB gimana kapan?
Nah, kalau untuk KIB kan itu.
Bersatu. Tidak ada yang bubar. Tidak ada yang bubar.
Bukan Koalisi Indonesia Bubar. Kami masih menunggu.
Mereka bergabung dengan kami karena kami sudah.
Duluan menentukan sikap. Tapi kalau misalnya.
Mereka nggak bergabung, ya ditinggal.
Bersatu tapi beda pilihan. Oke, gimana itu?
Saya nggak ngerti konsep koalisi itu ya.
Nanti saya akan tanya lebih dalam. Kita harus jeda ini.
Mungkin mahasiswa pemilih muda juga bingung bagaimana.
Bisa satu rumah, satu koalisi tapi.
Pilihannya berbeda. Ini bagaimana? Tapi
kita rujeda terlebih dahulu jangan kemarin nonton bersama kami